Terkait pengunduran diri Rustam Effendi, anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi Gerindra, Prabowo Sunirman.
Mengapresiasi sikap yang diambil Rustam.
Ya, Prabowo menilai cara berkomunikasi Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Dengan bawahannya itu kurang tepat ya.
Padahal Rustam menurutnya adalah salah satu pegawai yang loyal terhadap Ahok.
Ada yang lebay, jadi ini kan atasan dan bawahan.
Di mana pada saat atasan menegur anak buahnya dengan cara yang tidak etis, mungkin anak buahnya merasa tersinggung.
Itu saja.
Itu masalahnya.
Ya, cara berkomunikasinya tidak pas lah gitu kepada anak buahnya, gitu aja.